Kepala Kepolisian Daerah Metro Jaya Irjen Pol Idam Aziz.
Menginstruksikan untuk mempercepat proses penyidikan kasus ujaran kebencian.
Dengan tersangka John Ruh Ginting.
Idam berharap berkas John Ruh bisa segera dilimpahkan ke Kejaksaan Tinggi.
Kepala Polda Metro Jaya Irjen Pol Idam Aziz mengaku telah memerintahkan.
Dirkrimsus Polda Metro Jaya agar segera merampungkan berkas perkara Jonri Ginting.
John Ruh telah ditetapkan sebagai tersangka kasus ujaran kebencian pada Jumat 29 September lalu.
John Ruh ditetapkan sebagai tersangka setelah menjalani pemeriksaan pada Kamis 28 September 2017.
Berdasarkan gelar perkara penyidik dengan dilengkapi dua alat bukti.
Alat bukti yang menjerat John Ruh berupa unggahan ujaran kebencian.
Yang diakui oleh tersangka dan keterangan saksi ahli.
Penyidik juga telah menggeledah rumah John Ruh dan menyita sebuah flash disk serta laptop.
Instruksi Kepala Polda Metro Jaya tersebut sekaligus menolak permintaan Jonru.
Agar proses penyidikan ditunda karena sakit akibat kelelahan diperiksa secara maraton. John Roe kan sudah selesai dalam proses, dia sudah tahan.
Perintahkan Dirkrimsus untuk percepat proses penyidikannya supaya nanti kalau berkasnya sudah selesai, seperti biasa mekanismenya kita kirim ke kejaksaan. Ya.